Bulan Oktober tentunya banyak festival dan juga acara, salah satunya Halloween.
Halloween, benar sekali. Dan ini menjelang Halloween yang jatuh pada akhir Oktober.
Ini biasanya pada tanggal 31 Oktober ya.
Dan ini kemeriahannya memang sudah mulai dirasakan, termasuk di Indonesia.
Dan tidak ketinggalan juga perkumpulan pecinta anjing menggelar perlombaan dengan tema Halloween bagi anjing kesayangan.
Ini horor juga tidak ya anjingnya, kita lihat bersama.
Di sinilah para pecinta anjing atau dog lovers berkumpul.
Acara perlombaan bagi anjing peliharaan ini sengaja menggunakan tema Halloween untuk menampilkan kesan unik.
Banyak jenis anjing peliharaan yang dilombakan, mulai dari Shih Tzu, Mini Pom, Chihuahua, Golden Retriever, hingga Rottweiler.
Dari beberapa perlombaan yang digelar, salah satu yang menarik perhatian yaitu lomba fashion show.
Anjing peliharaan berlaga.
Bak model dengan kostum yang lucu.
Lomba fashion show ini selain sebagai hiburan, juga untuk memperlihatkan sejauh apa kedekatan antara pemilik dengan anjing peliharaan dalam faktor penilaiannya.
Kita lihat dari keserasian, kerapian, lalu kekompakan dengan ownernya, kayak gitu.
Beda jenis anjing, beda pula perawatannya.
Namun untuk jenis anjing tertentu seperti mini pom, perlu perawatan khusus.
Hal ini karena ukuran tubuhnya yang kecil membuatnya lebih rentan dan sensitif.
Biasanya gimana sih cara untuk perawatannya?
Jadi biasanya dikasih vitamin tiap hari gitu dengan makanannya.
Vitamin itu mengandung kayak probiotik, kalsium, omega 6, omega 3.
Ada makanan khususnya nggak?
Karena kan biasanya anjing puppy gini itu kan lebih sensitif dibanding anjing yang ukurannya lebih besar.
Jadi kalau misalnya milih kibble-nya itu, makanan anjingnya itu yang paling ukuran extra small.
Jadi terus kalau bisa sih yang mengandung ini ya, kalau nggak salmon, tuna gitu loh.
Sherlyn. Iya, ini yang ditunggu-tunggu ya. Menguji ketangkasan sendiri, tidak hanya melatih anjing itu sendiri, namun juga membentuk suatu hubungan emosional dengan pemiliknya. Adalah lomba fashion show. Bagaimana panitia?
Marsha Anastasia, Jakarta.